Habis.
Sudah air mata Oni saat meratapi rumahnya yang hilang disapu banjir akibat jebolnya tanggul Sungai Citarum.
Selain Oni, puluhan warga desa Sumber Urip Pebayuran lainnya juga mengalami nasib yang sama.
Berdasarkan keterangan warga sekitar, lebih dari 20 rumah mengalami rusak parah akibat jebolnya tanggul Sungai Citarum yang terjadi pada Sabtu malam lalu.
Bahkan seluruh harta benda pun habis dibawa derasnya air bah dari aliran sungai.
Itu tuh, Pak, ke dalam kerok semua ini, Pak.
Itu Pak, Bapak ke sini aja yuk, kita sentri.
Ini rumah lagi, rumah emas saya.
Habis, Pak, ini rumah saya.
Mencoba mencari celah di tengah kerumunan.
Seperti inilah perjuangan Darmi, seorang ibu hamil, korban banjir akibat jebolnya tanggul Sungai Citarum.
Demi mendapatkan bantuan bahan pangan dari Presiden Joko Widodo.
Tidak sia-sia.
Ia berhasil mendapatkan paket bahan pangan meski anak yang dikandungnya beresiko terkena benturan akibat berdesakan.
Ibu nggak khawatir, ibu kan lagi hamil.
Darmi dan para korban banjir lainnya mengaku sebenarnya merasa khawatir kerumunan dalam pembagian bahan pangan itu dapat memicu penyebaran COVID-19.
Namun apa daya,
Mereka tak punya pilihan lain.
Sementara pada Rabu siang, Presiden Joko Widodo meninjau lokasi jebolnya tanggul Sungai Citarum.
Presiden datang dengan didampingi Menteri Sosial Tri Rismaharini, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, dan Menteri Pekerjaan Umum Basuki Hadimuljono.
Dalam kesempatan tersebut, Jokowi juga meninjau langsung proses pembuatan tanggul sementara.
Tanggul sementara ini berfungsi mengantisipasi jika ada banjir susulan. Dan ini insya Allah tadi saya memberikan target maksimal 2 hari lagi sudah harus selesai tanggulnya, sehingga.
Selain perbaikan tanggul, Jokowi menginstruksikan jajarannya agar perbaikan rumah terdampak banjir dapat diselesaikan secepatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.